Terima kasih ya, Mbak Prita.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Oh iya, untuk masalah kontrak nanti Mbak Elsa obrolin aja ke Mbak Prita ya untuk sign kontraknya.
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Iya, terima kasih banyak. Iya, sama-sama.
Jangan cari-cari mantan aku.
Apalagi foto-foto mantan aku gak suka.
Emang kamu mau aku cari foto mantan-mantan kamu?
Apaan sih nggak jelas.
Tapi emang kamu punya mantan ya?
Ya maksud aku kan.
Karena kamu orangnya kaku banget, Mas.
Tuh, kamu aja galak.
Kamu kalau misalkan punya mantan digalakin gimana tuh?
Iya mas, aku berangkat kerja dulu.
Ya. Assalamualaikum.

Jangan lupa makan siang.

Iya, silakan masuk.
Permisi, Bu Cantika.
Ini Mbak Elsa sudah datang.
Oh iya, terima kasih ya, Mbak Prita.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Iya, Pak, cantik ya, sesuai sama namanya.
Terima kasih loh, Mbak Elsa.
nggak usah terlalu formal
By the way, saya juga udah ngeliat beberapa.
Produk-produk dari Cantika.
Dan ternyata itu review bagus-bagus banget ya.
Makanya saya tuh udah.
Nggak mikir dua kali lah untuk kerja sama.
Terima kasih loh, Mbak Elsa. Jadi memang brand kami itu
Lagi cari sosok brand ambasador.
Yang memang sudah terkenal.
Nah, kelihatannya nih.
Mbak Elsa cocok banget untuk company kami.
Kok anak perempuan di foto itu?
Ada apa ya, Mbak Elsa?
Sama anak ibu ya?
Dia sudah ada di surga.
Jadi anak saya itu.
3 tahun yang lalu.
Belum dikaruniai anak.
Jadi ya kita hanya berdua.
Maaf mengganggu waktunya.
Saya mau menginfokan, Bu.
Kalau hari ini Ibu ada janji sama Bu Astri.
Terima kasih ya, Mbak Prita.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Saya ada urusan.
Untuk masalah kontrak nanti Mbak Elsa.
Obrolin aja ke Mbak Prita ya.
Untuk sign kontraknya.
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Iya, terima kasih banyak.
Randy kenapa nggak ada kabarnya dari kemarin ya?
Tumben gitu dia nggak ngasih laporan ke gue.
Soal makam palsu Nindi.
Biasanya selalu update ada apa-apa dia.
Ke mana lagi?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima.
Berapa nih?
Kok badan makin lemes gini ya?
Hpnya kan rusak.
Sampai juga di rumah kamu.
Oh, tadi Elsa sempet ngabarin.
Kalau dia ada urusan.
Jadi pergi sebentar.
Nanti juga balik.
Ini nggak apa-apa nih kalau seandainya.
Aku tinggalin mama sama papa sendirian di rumah.
Nanti mudah-mudahan Elsa bisa.
Oh ya nggak apa-apa no, nanti biar mama yang ngurusin papa.
Paham kok. Kamu selesaikan aja.
Urusan kamu dulu ya.
Ya udah kalau gitu aku berangkat dulu ya.
Hati-hati sayang ya. Hati-hati ya.
Mau dipindahin ke sofa, Pak?
Nanti biar mama aja. Gak apa-apa. Biar mama aja. Iya, udah gak apa-apa.
Rena terus ya?
Gak tahu kenapa.
Tapi aku terus-terusan ngerasa gak tenang.
Apa aku ke panti asuhan aja?
Lihat keadaan Rena.
Mama kok datang ke sini kok nggak bilang sama aku dulu?
Mau temenin kamu aja.
Mama gak nengokin restoran kan?
Kalau gitu aku ke panti asuhannya nanti aja deh.
Setelah mama pulang dari sini.
Duduk dulu yuk. Yuk.
Mama tahu itu semua salah mama.
Yang membuat kamu kehilangan hak.
Itu semua juga udah terjadi kan?
Yes, itu semua memang udah terjadi, Din.
Daripada kamu mengadopsi anak.
Kenapa kamu nggak?
Mau punya keturunan sendiri.
Kalian berdua kan sama-sama sehat.
Andai mama tahu.
Hal itu belum bisa terjadi, mah.
Karena Mas Al belum menginginkan aku.
Mungkin kamu masih belum bisa.
Ngelupain anak kamu yang.
Meninggal waktu itu.
Belum mau punya anak sama.
Sampai kapan pun sih, Ma.
Aku gak akan.
Pernah ngelupain Nindi.
Tapi semenjak kehadiran Reina.
Dalam hidup aku.
Dia benar-benar mengisi.
Rena itu anugerah dari Tuhan.